Atau pemilih yang belum memutuskan menjadi salah satu ceruk untuk mendulang suara setiap pemilihan umum digelar.
Namun pertanyaannya, apakah suara dari para swing voter ini efektif dalam pemilihan presiden dan wakil presiden?
Berikut ulasan selengkapnya.
Menjelang pemilihan presiden dan wakil presiden.
Terdapat ceruk potensial bagi bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden untuk mendulang suara.
Ceruk potensial tersebut berasal dari suara para swing voters dan mereka yang belum memberikan pilihan atau undecided voters.
Dikutip dari situs SMRC, swing voters adalah perilaku pemilih yang berubah atau berpindah pilihan partai atau calon dari satu pemilu ke pemilu berikutnya.
Direktur Eksekutif SMRC, Djayadi Hanan menyatakan, Indonesia memiliki banyak jumlah swing voter.
Karena lemahnya
Ikatan psikologis antara pemilih dengan partai politik.
Untuk itu, Jayadi menilai jumlah swing voters hanya besar di kalangan pemilih partai.
Sementara di pemilihan presiden lebih sedikit.
Mengatakan bahwa swing voter karena pertarungannya nanti head to head.
Dan itu sudah berlangsung sejak 2014.
Maka ada kecenderungan pemilih Prabowo tetap Prabowo, pemilih Jokowi tetap Jokowi.
Tinggal nanti ada perpindahan tuh.
Perpindahan dari apa?
Yang memilih Prabowo mungkin ke Jokowi.
Atau mungkin sebagian kecil yang sebagian yang memilih Jokowi pindah ke Prabowo yang kecewa gitu.
Nah, itu kuncinya ada di kinerja. Kinerja Jokowi ya.
Karena ada pemilih yang agak di tengah gitu. Tidak sepenuhnya die hardnya Jokowi dan Prabowo.
Sementara menurut salah satu peneliti Lingkaran Survei Indonesia, Fitri Hari.
Undecided voters adalah jumlah orang yang belum menentukan pilihan hingga ke tempat pemungutan suara.
Pilihan mereka ditentukan.
Saat menjelang hari H pencoblosan atau pada.